Sejak Rabu pagi, warga terpantau terus berdatangan.
Sentra vaksinasi bersama dibuka sejak 8 Maret hingga 10 Mei mendatang.
Dengan waktu pelayanan mulai jam 8 pagi hingga jam 4 sore.
Mereka yang bisa mendapatkan vaksin COVID-19 di acara ini wajib memiliki KTP DKI Jakarta.
Pemilik KTP non DKI juga bisa mendapatkan vaksin.
Tapi harus mendaftar secara online sebelumnya di website loket.com.
Dan datang dengan membawa surat keterangan domisili dari RT dan RW.
Selain mereka yang mendapatkan undangan vaksinasi,
Banyak peserta kategori lansia yang datang secara langsung tanpa mendaftarkan sebelumnya tetap dilayani.
Rata-rata mereka mengaku mendapatkan pelayanan cepat saat mendaftar.
Asalkan memenuhi kriteria seperti minimal berusia 59 tahun.
Kondisi fisik sehat.
Membawa surat rekomendasi dokter bagi peserta yang masih berobat rutin karena penyakit kronis.
Dan memiliki KTP DKI Jakarta.
Mereka juga tak mempermasalahkan waktu tunggu rata-rata 1,5 hingga 2 jam per orang.
Sejak datang hingga proses vaksinasi selesai.
Tidak, saya daftarnya hanya di RT, di Puskesmas Kelapa Gading.
Tapi karena kemarin saya dengar di sini ada vaksin untuk lansia.
Saya langsung aja ke sini, daftar di sini langsung pada hari ini.
Gampang, saya langsung daftar ke sini dari jam.
Kurang lebih 9.30 sampai selesai ini kurang lebih 2 jam lah.
Alhamdulillah lancar, nggak ada hambatan, nggak ada kesulitan.
Tadi hampir antrinya ya. Jam 9 tepat tadi. Jam 9 sampai sekarang baru selesai.
Belok sini, belok sini, belok sini.
Teratur sih, bagus. Soalnya banyak orang harus antri, harus sabar.
Kami terus terang.
Beberapa hari yang lalu saya di Bekasi rumah sakit.
Ada jatah untuk Bekasi, cuma terbatas.
Saya coba daftar nggak dapat.
Saya dapat informasi kemarin, saya datang kemari langsung.
Itu sangat gampang sekali, gampang sekali. Nggak.
Nggak ada masalah.
Saya yang dipanggilan lewat ya itulah anak-anak saya.
Walau tak mempermasalahkan waktu menunggu antrian,
Namun di antara mereka ada yang mengeluhkan antrian kendaraan yang panjang.
Untuk menurunkan dan menjemput mereka yang divaksin.
Panjangnya antrean kendaraan terjadi karena banyak warga yang datang dengan kendaraan pribadi.
Dan berbau dengan mereka yang datang dengan menggunakan transportasi umum.
Parkirannya muter-muter, susah, penuh.
Itu yang bikin pusing parkirannya.
Jadi kalau misalnya bawa sendiri kendaraannya kayaknya capek deh.
Jadi yang vaksin kedua nanti nggak usah bawa kendaraan ya?
Mestinya, mendingan nggak usah.
Sih masalah parkir mobil.
Ini ambulan yang bawa kami itu kan udah muter ke mana-mana.
Tapi alhamdulillah juga usaha, nggak apa-apa.
Saya sangat terima kasih. Terima kasih banyak.
Informasi pihak Kementerian BUMN menyebut.
Pada 16 Maret 2021 sebanyak 4.756 pekerja pelayanan publik.
Dan 3.317 lansia yang divaksin di sentra vaksin bersama.
Total akumulasi sementara sejak dibuka 8 Maret hingga 16 Maret.

tercatat lima puluh empat ratus lima puluh tiga orang yang sudah mendapatkan vaksin covid sembilan belas di acara ini
Sentra vaksinasi bersama dilaksanakan atas kerjasama Kementerian BUMN.
Kementerian Kesehatan, Pemda DKI Jakarta, serta Indonesia Healthcare Corporation.
Selaku holding BUMN kesehatan.
Teddy Zuhari, Andika Marianto, Jakarta.